Kita ke perkembangan kebakaran di kantor Kemenkumham RI.
Langsung saja kita terhubung bersama rekan kami.
Ada jurnalis Transmedia Badru Zamal.
Di lokasi. Selamat siang, Badru.
Silakan dengan laporan Anda, update terkini di sana seperti apa?
Ya, saat ini proses pemadaman sendiri masih berlangsung.
Di lokasi kejadian kantor gedung Ditjen.
Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM.
Ya, untuk ini.
Penyebab kebakaran gedung sendiri masih dalam proses penyelidikan.
Karena proses pemadaman sendiri masih berlangsung.
Oleh petugas pemadam kebakaran.
Artinya proses pemadaman masih belum berhasil.
Setelah 13 unit mobil informasinya diterjunkan.
Apa kendala di sana sehingga masih dilakukan proses pemadaman, Badru?
Proses pemadaman sendiri saat ini sudah berangsur mau selesai.
Karena saat ini saat sedang dalam proses pendinginan.
Kalau untuk kesulitan sendiri tidak ada yang di.
Tidak ada kesulitan yang didapati oleh petugas pemadam kebakaran.
Baik, bisa Anda jelaskan kronologi kejadian ini?
Sekitar pukul 11 tadi siang.
Informasinya dari lantai 5, Badru.
Ya, untuk keterangan saksi sendiri di lokasi kejadian.
Sempat terdengar suara percikan.
Langsung api membesar dan disertai dengan kepulan asap.
Sehingga hal tersebut membuat para pegawai.
Atau aparatur sipil negara di Kementerian Hukum dan HAM.
Berhamburan keluar untuk menyelamatkan diri.
Baik, kalau informasi yang dihimpun dari tim di lapangan juga menyebutkan.
Badru, dari pihak Kemenkumham ini berasal dari gudang.
Dan gudang tersebut informasinya berisi barang-barang lama.
Apakah penyelamatan dari dokumen tersebut sudah berhasil dilakukan?
Ya, kalau untuk penyelamatan barang-barang tersebut sehingga saat ini masih belum dilakukan.
Karena proses pendinginan sendiri masih berlangsung dilakukan oleh pemadam kebakaran.
Baik, dari petugas damkar apa yang bisa diinformasikan penyebab kebakaran ini hingga kini?
Ya, dari petugas damkar sendiri belum bisa diambil keterangannya.
Dan untuk penyebab kebakaran sendiri masih terus diselidiki oleh petugas di lapangan.
Baik, meskipun visual masih belum bisa kita putarkan.
Tapi bisa Anda gambarkan situasi terkini di sana seperti apa, Pak?
Apakah ada kepanikan dan juga pengalihan?
Arus lalu lintas di sekitar kantor Kemenkumham?
Ya, kalau untuk saat ini situasi para pegawai sendiri masih berada di luar gedung.
Dan petugas pemadaman dan petugas keamanan di gedung Kementerian Hukum dan HAM sendiri.
Masih terus membantu proses pendinginan api. Baik.
Dan untuk pengalihan arus ini tidak ada.
Karena posisi lokasi kebakaran berada di dalam gedung Kementerian Hukum dan HAM.
Sehingga tidak ada pengalihan arus.
Kami akan kembali update informasi.